Memasuki hari ketiga, rentetan guncangan gempa yang dimulai Sabtu lalu masih dirasakan sejumlah
Kalau gue sih lihat dalam sisi idealnya ya.
Yakni Michael Laster dan Dominic Sutton juga belum kelihatan bagus seperti sekarang gitu. Jadi memang.
Kelistrikan, persinyalan, peningkatan faktor keselamatan, serta monitoring dan evaluasi yang terus dilakukan secara rutin.
Bangun terminal bagus pun kalau nggak transportasi umumnya juga nggak bisa manfaat ya.
Baik, Mahardika, tadi Anda menyebutkan. Mengevakuasi. Baik, Mahardika, tadi Anda menyebutkan bahwa sudah terdapat korban meninggal dunia dan juga korban luka-luka.
Tapi ketika mereka kalah, mungkin di situ gue merasa itu jadi waktunya ketika mereka kehilangan momen.
Nah, Malik Dunbar ini sebenarnya yang kemarin diharapkan tadinya mungkin jadi combo guard.
Yang pertama adalah protokol kesehatan.
Tapi kenyataannya dari 1.000 orang trader tidak lebih dari 5% yang bisa menerapkan standard operating procedures.
Iya, sempat main juga dan menurut gue memang.
Masih nunggu terkait dengan regulasi asing khususnya.
Share di Instagram lah.
Yang itu harganya tidak murah gitu kan.
Memperkuat defense seperti apa. Cuman ya.
Harus konsisten sampai ke playoff.
Raja Wali tuh harus nyiapin bus buat gue.
Di pinjaman online itu sering kali juga debt collectornya itu mengganggu teman kerja.
Cuman dia kalau menurut gue sih kurang membantu di paint area ya.
Karena Vincent lagi ngelek ngelek aja nih Chen ya.
Sejak 2020 ada layanan Trans Banjarbakula, subsidi dia.
Beribadah sholat di sini memang sudah diperbolehkan, namun dengan jarak ya.
Modernisasi dan pandemi membuat geliat masa jaya dari Pasar Baru mulai meredup.
Nah, ini tentu hal-hal yang memperberat juga bagian dari porsi ketika kita bicara di Undang-Undang ITE pasal 33 dan 32.
Widi sama Erga gitu kan.
Salah satu peserta latihan dari kalangan masyarakat umum, Dena Kanisa, membawa anjing German Shepherd miliknya yang berusia 3 tahun.
Yang saat ini kesulitan mendapat air.
Terus nggak lama kemudian si Ko Antoni nyaranin gue juga main lah.
Jadi kemungkinan-kemungkinan itu ada dan tentunya tergantung dari karakteristik masing-masing wilayah.
Oke, itu harus diwaspadai ya, apalagi misalnya nyeri tulang tersebut mungkin berlangsung dalam waktu yang lama ya dok ya.
Persiapan akhir tahun ada teknis tentang pertandingannya, ada juga sama pihak-pihak terkait lah. Kayak kemarin ketemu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
Makanya ini match up yang menurut gue.
Oh, hukuman. Oke, ya itu bisa jadi hambatan sih kalau misalnya ada pemain-pemain yang cedera.
Atau turut mengelola klub ini.
Boleh dibilang sekarang masih ada kontrak loh.
Belum mencapai target, tapi di sisi lain penerapan protokol kesehatan seperti yang tadi Bapak sampaikan juga masih jauh dari harapan, Pak.

Bisa belajar lebih banyak dari Gregorio Wibowo.
Dan memang cukup bisa mengangkat Borneo Hornbills dari sisi.
Nah kalau dari lu yang nonton sendiri nih gimana, Cen? Dari dua game ini?
Tanpa kami diberikan ruang itu gitu.
Kalau organisasi lingkungan kan sudah banyak yang menolak rencana itu.
Waktu itu Vidan juga tampil sangat baik.
Selamat malam. Terima kasih.
Dapatkan lebih banyak lagi cerita bagus di sbs.com.au.
Lokal naturalisasi tidak dapat bermain bersamaan.
Gue yakin lah maksudnya dengan defense nya PJ.
Dari segi apa ya?
Di Dewa mereka masih punya Kaleb gitu ya.
Ini akan jadi perjudian bahwa besok mereka nggak tahu apakah masih ditangani oleh Coach Dani.
Sebagai salah satu tuan rumah balapan Grand Prix setelah 25 tahun.
Sebelumnya memang saya menjadi anggota Pemuda Muslimin itu di bawah PSII.
Salah satu point guard terbaik di Indonesia.
Tadi harus bijak dalam mengelola keuangan.
Itu kenapa gue bisa bilang juga.
Banyak yang kemudian bilang, oh ini PJ berada di dalam grup.
Ya udah.
Menurut Hasan Makarim, Freddy Budiman merupakan terpidana mati yang sejak awal bertemu langsung menyatakan bertobat.
Banyak transfer-transfer yang cukup mencengangkan.
Kalau sehari di sini disiapkan 300 porsi. 300.
Masyarakat kita ajak tapi tidak.
Mungkin itu bisa menambah.
Oke, dokter masih tersambung bersama kami?
Cuma ya gue setuju Esa mungkin kalau misalnya dia bisa develop lebih di beberapa minggu ini mungkin akan jadi kepingan yang bagus lah buat Kameldi.

Ada Gusan Yudi gitu. Itu gimana caranya?
Di samping perusahaan basis investor, pertumbuhan investor domestik akan meningkatkan resiliensi kinerja pasar modal Indonesia terhadap external shock.
Itu penyebabnya sangat beragam ya, dari alpa, dari ceroboh ya.
Jadi ketika kita menikmati di tempat ini kondisinya masih hangat.
Ada juga kakak yang menyumbang buah-buahan.
Tulisan Profesor Murdiyati Gardjito dan Katarina Ardhanareswari.
Lagi tes besok katanya. Iya, dia lagi coba kemarin, lagi tes. Pengumumannya besok katanya tuh.
Nah, ini belum juga ditambah sama bawang.
Kalau misalnya final atau ada kejadian-kejadian menarik mungkin baru dibahas oleh mereka.
Artinya dengan revitalisasi ini menjawab untuk masyarakat bisa menggunakan transportasi umum?
Diskusi mati, loh kok saya keliru.
Karena berangkat dari pengalaman pemilu.
Terus karbon monoksida juga ada di situ.
Dan juga untuk emotional well-being.
Respon polisi bilang kan saya harus masih nunggu olah TKP, BAP-nya masih nunggu karena banyak kasus kehilangannya juga, Mbak.
Artinya pertumbuhan ekonomi kita mestinya bisa di atas tidak hanya 5% saja, bisa sekitar 6-7%.
Nah, itu adalah beberapa hal yang menjadi atensi oleh netizen milenial.
Bahkan dalam satu tahun tidak kurang dari 4 sampai 5 miliar sampah puntung rokok.
Kalau kita bicara mengenai keamanan, salah satunya adalah bagaimana dari pihak sekolah.
Jadi memang tidak hanya dengan satu instrumen ambang batas saja.
Bahkan kalau ke Bali tidak ada karantina juga.
Kalau perkiraannya BMKG nih ya,
Dan manikin sewa kostumku diproduksi sendiri di konveksi sederhana miliknya.
Dampak yang tidak proporsional. Berikut ini komentar dari Dr. Matthew He, seorang ahli.
Dan banyak spekulasi pada waktu itu Pak Yusril akan kembali masuk ke kabinet.
Jadi dia bisa dapetin menit yang lebih banyak.
Sunset di sini jadi tidak menarik.
Dan saya akan mendukung Pak Jokowi sebagai presiden.
Tapi dua pemain yang lainnya ini yang akan jadi masalah bagi Raja Wali di game-game berikutnya gitu.
Tapi kalau mau keluar negeri dia ke money changer, dia tukerin rupiah ke US dollar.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
Sejarah tentang Masyumi itu sendiri.
Para pedagang memprediksi keramaian pembeli.
Pameran keris Melayu dilatar belakangi keinginan para kolektor.
Dan juga Mbak Khoirunisa Agustyati, Direktur Eksekutif Perludem.
Ini dari Endorse Aus dan juga dari MFC ya, Bapak.
Kalau nggak ada yang memulai kayaknya nggak akan ada pembahasan juga di Euroleague.
Kenceng gitu ketika mereka melakukan offense.
Misalnya dengan mengundang artis-artis atau figur-figur yang dia tuh lagi ngetren tuh siapa sih gitu.
Yang antara lain dimaksudkan untuk mengurangi beban pengeluaran.
Anak saya bisa keterima di 7 universitas.
Ibu bisa mengajari teman-teman tetangga yang belum bisa baca ya.
Ini dari tim relawan juga baru proses ini. Wah, ini.
Bahwa untuk investasi itu lebih diarahkan ke negara-negara yang join ke IPEF.
Mahkamah Konstitusi memerintahkan agar ambang batas parlemen sebesar 4% diubah sebelum pemilu 2024.
Dan ini mengindikasikan banyak hal soal keterkaitan perkara ini kepada Gibran.
Berlokasi 30 menit dari kota Manggar.
Nah, akhirnya mertua saya, wah kok namanya Sukar ya.
Cuma kalau gue melihat sepanjang seri ini, terutama tadi ini kita yang lagi bahas ini.
Tarian ini dilakukan secara berpasangan.
Ada juga yang menggunakan model risk management.
Soal PBB nih Prof yang dipimpin sama Prof Yusril.
Terhadap kinerja pasar di tahun-tahun mendatang.
Pengembangan UMKM juga bisa melalui terminal.
Dan mitigasi dan jalan itu terbukti berjalan. Kenapa?
Be a concern for people that use the Optus network. And
Jadi dalam pertemuan-pertemuan itu apakah ada aturan-aturan, Mas? Misalnya supaya.
Karena orang customer maunya pegang langsung barangnya, kualitas.
Masyarakat yang hadir itu kemarin hampir 50% itu masyarakat umum gitu.
Untuk sehat, ada ya seperti itu.
Dan telah melibatkan Majelis Ulama Indonesia dalam uji praklinis.
Gue sampai chat Abu setiap kalau misalkan Reza main tuh bener-bener amazed sama permainan Reza sih.
Baru seri kelima ternyata ya alasannya itu.
Pakaian-pakaian pesta pribadinya kepada sahabat, Della akhirnya tertarik untuk memulai bisnis.
Nah, ini kalau tidak dievaluasi bagaimana kita akan memahami dan mengetahui bahwa adanya kelemahan gitu.
Setidaknya ada 9 gugatan yang masuk ke MK.
Iya, kalau gue pribadi sebenarnya kalau kita ngomongin Prawira ya, Prawira di putaran kedua ini kan datang sebenarnya dengan.
Jadi kayak lemes banget gitu sih kalau gue ngeliat di quarter 3.
Gitu. Ini advice-nya adalah untuk ke depannya ya segera gitu.
Ya, memang keadaan pandemi di Korea Selatan pun sangat berpengaruh terhadap situasi.
Sampai bertemu di Indonesia Arena.
Jadi saling menguntungkan lah sebenarnya. Mereka dapat foto dari lu, lu.
Pemain-pemain IBL terus juga. Oh, Reels wawancara.
Data-data yang dicatat dengan data-data yang ada di Peduli Lindungi, setelah itu baru masuk ke meja vaksinasi.
Mungkin untuk melakukan adjustment kepada Lester Prosper ya.
Kalau kita nonton Jamar di SM dan dia di CLS ya.
Tadi sempat Uji bilang bahwa memang ya nggak akan ada yang ngarep juga Borneo menang atas Satria Muda di game pertama.
Multi etnis membuatnya disebut sebagai negeri berbilang kaum.
Ya banyak gagalnya dibanding suksesnya gitu.
Mulai dari toko alat musik, kebutuhan sekolah, aksesoris, hingga tekstil.
Mulai dari pertandingan olahraga hingga konser musik.
Walaupun of course banyaknya di US. Jadi balik.
Harus diperhitungkan gitu. Karena memang secara materi.
Dia udah mikirin juga kan setelah liganya selesai.
Dan engagementnya tinggi oleh netizen.
Lebih baik atau sebenarnya keterlibatan penguasa itu masih ada. Nah, itu Prof.
Pemelihara hewan misalnya seperti itu.
Cuman ya mungkin kalau misalkan Coach Meldy punya role lain itu beda cerita sih kayak gitu.
Ada coach David Singleton yang kena, yang memprovokasi lah dalam tanda kutip.
Kalau dari Rans masih ada chance sebenarnya. Tapi gue lebih sedikit mengunggulkan ke Dewa United lah. Karena
Yang berasal dari abad ke-19.
Kemudian bahwa kebijakan ekonomi ini akan bisa dilangsungkan dengan pemerintahan yang baru nantinya jika hanya satu putaran.
Itu artinya berbagai dampak yang tadi kita bicarakan.
Tapi kadang-kadang nggak bisa ngikutin pace sama teman-teman yang lainnya gitu.
Nah, baru di situ nanti dilihatkan kira-kira penyebabnya apa.
Jepang yen ini adalah yang kita sebut dengan major currency.
Tentang Kementerian Koordinator Bidang Pembangunan Manusia dan Kebudayaan.
Jadi mau cobain sopnya yang mana nih?
Ke safari atau ke kebun teh atau ke mana?
Maka mereka memang perlu menegaskan nih kapan rencananya ingin punya anak.
Toh yang dipakai di IBL pun pemain-pemain yang rekomendasi gitu kan.
Menit nih pas nih buat stand up comedy. Jadi nggak apa-apa ya Chen ya. Aduh. Kali ini stand up comedy ya Chen. Gak apa-apa lah.
Betul. Apa Chan, terima apa Chan, silakan.
Salah satunya Desa Jenetalasa, Kabupaten Goa.
Kalau gue lihat pengalaman dia di UPH kan gila juga, bro.
Tapi kebanyakan keluarga muda tidak itu.
Maksudnya Caleb, Hardy, Patrick.
Bisa megang bola, bisa penetrasi, tembakan tiga angka.
Dan mungkin cukup cepat juga ya mengambil seorang Justin Brownlee yang katanya memang cuma dikontrak selama 2 bulan ini.
Dan tidak mampu sesuai dengan martabat kemanusiaan.
Ada yang rumor mau pensiun lah.
Yang step up banget nih di beberapa pertandingan kemarin.
Maksudnya ini harusnya bisa dicontoh sama pemain lokal lainnya sih.
Tapi ya di sisi teratas, di teratas gue masih Lobo Jacob sebenarnya.
Ini toko-toko sebelah sebenarnya kan udah bukan mereka yang dulu teman-teman kita yang waktu pas sebelum pandemik ya.
Sehingga pihak penyelenggara melihat bahwa sang artis memang aktif dan piawai dalam berkesenian.
Saya lahir di seniman, lingkungan seniman.
Kali ini juga sebenarnya dia sempat ke luar negeri, Bu. Cuman lagi balik nih kayaknya, lagi pulang, lagi kangen.
Makanya gue sih belum bisa melihat pemain yang mungkin akan punya breakthrough year ya di kesatria.
Cak Gancar, Andres Wicaksono, Surabaya, Jawa Timur.
Sarinah awalnya dibangun agar bisa memenuhi kebutuhan rakyat akan barang murah dengan kualitas baik, menjadi penstabil ekonomi dan pelopor pengembangan usaha perdagangan eceran.
Indah sungguh warna awan, sangat putih, begitu rupawan.
Dan hanya bisa berbaring di rumah.
Dari mulai keseruannya, fan-fannya lah gitu.
Bagaimana menjawab argumentasi tersebut.
Kalau kita bicara dengan modal awalnya.
Nah, ketika dia sekarang masuk ke BPJ yang notabene banyak pemain-pemain muda gitu.
Setelah melewati kastil, para pengunjung akan disuguhkan air mancur.
Di musim depan. Mungkin siapa dulu yang mau nyebutin?
Ini memiliki kapasitas ataupun juga dapat mengalirkan air dengan debit air itu adalah 75 liter per detik per pompa.
Jadi ketika suami suka masakan pedas, maka sang istri harus paham ketika dia memasak harus menambahkan cabai atau bahan makanan pedas.
Iya. Tapi kalau misalnya lo beli KW-nya Nike, Adidas gitu ya.
Sebelum masa pandemi, tercatat ada 221 unit usaha yang menyerap lebih dari 800 perajin.
Soal keluarga yang sangat sukses membangun dinasti politik adalah.
Masalahnya bingung gue kenapa jadi.
Lu pas lagi tahun pertama sama sekali gak main, cadangan mati gitu kan.
Defensif dan ofensif dari Prawira Bandung juga cukup bagus.
Kadang yang di luar Jakarta juga kayak kita sering bikin laporan di grup.
Dengan anggota lebih dari 100 orang.
Di Asia, di Singapura pernah.
Tapi kalau di forex punya modal 100, ibarat satu bisa belanja sampai 2.
Bener banget. Jadi untuk tidak tertipu, Anda harus tahu bahwa tidak ada di bawah langit ini, di planet bumi ini,
Bagaimana lini tengah akan menjadi kekuatan utama atau poros utama.
Itu udah kelihatan banget tuh. Begitu deepnya.
Semalam itu saya turun jam 8.30.
Ya kan, kayak semacam mungkin foto album dari artis Korea dan sebagainya.
Kalau nggak ada Yuda, nggak ada Vildan.
Memperebutkan total hadiah uang senilai 3 miliar rupiah, Liga Esport Nasional 2023 ini ditargetkan akan diikuti oleh kurang lebih 100 ribu tim. Bebas menjadi
Nah itu sebenarnya yang jadi masalah Prawira gitu.
Tapi itu baru dirilis, jadi minggu ini masuk 50.
Kalau David Samuels mungkin bukan lebih ke teknis sih, tapi lebih ke mental sih.
Jadi yang tawarin tuh si Mas Wahyu.
Bersama kami di CNN Indonesia Prime News.
Lama-lama lama baru kita sadari kayak.
Si Coach John ini juga ternyata dia.
Karena kita tahu sistemnya di musim depan adalah home away.
Yang saya kira setiap kolaborasi itu membawa itu yang berbeda-beda.
Ia juga menjelaskan pembangunan smelter berjalan seiring dengan pertumbuhan pendapatan Freeport yang meningkat 100% di tahun ini.
Tetapi hanya berpatokan pada sisi waktu pembuatan.
Dia kita proyeksikan ke depan makin berkurang.
Excellent artinya memang bukan cuma kita mudah.
Gimana siapa aja yang bisa jaga gitu.
Dapat kesempatan untuk bermain di.
Kira-kira begitu, Mbak. Oke, baik.
Bisa ke puskesmas, posyandu terdekat.
Karena selama ini kan sekali lagi KJ McDaniels, Thomas Robinson.
Kita bertemu idola siapa pun, kalau fenomena lain, misalnya ketemu kalau yang cowok-cowok ini.
Asumsi si Bilal ini diganti lah.
Daftarnya Japres. Japres di 70 cuma.
Jadi Aneh. Thanks Insomnia juga produknya juga aneh-aneh loh.
Mereka punya tiga veteran yang bermain efisien dan konsisten gitu.
CCTV bisa menangkap apa yang terjadi pada hari Minggu siang lalu.
Gue tuh bingung sama Satya Wacana tuh ya.
Beragam kue khas Lombok dan jajanan tradisional juga ada nih.
Tidak hanya menjual secara langsung, pandemi yang melanda pada 2019 lalu membuat Bintang Baru mengakselerasi perkembangan bisnis online mereka.
Itu salah satu contoh bagus sih. Ya.
Mulai harga belasan ribu sampai 10 juta rupiah per meter.
You have a person from a rural area.
Tiap kali gue syuting atau gue bikin gerakan sendiri buat syuting, dia nggak akan ngomelin gue. Oke. Udah sampai
Devon lalu Hang Tuah juga dengan begitu banyak pemain lokalnya yang cukup oke.
Karena itu masih niche market kan, belum masuk mainstream media.
Melalui sebuah alogaritma kita nyebutnya ya.
Tapi pusat atau perayaan paling terkenal di Batavia namanya Pasar Gambir.
Mencalonkan diri sebagai anggota dewan.
Tapi emang pemain gue kalau gue ngeliat guard-guardnya emang hustle sih.
But gue melihat beberapa pemain muda dari Pelita Jaya.
Untuk kemudian dilanjut perjalanan udara menuju kota Jambi.
Mereka. Ada Jacqueline McLaughlin, ada Justin Brownlee yang akan bahu membahu dengan.
Yuk kita memberikan empati yang baik dan memberikan kesempatan kepada mereka dua.
Kereta api Jakarta Bogor, Jakarta Bekasi.
Udah ada klub-klub mungkin nih.
Menurutnya, dengan dilakukan vaksinasi, risiko untuk terpapar virus semakin kecil.
Kan kalau si Fatih ini kan sempet bilang cerita kalau misalkan dia.
Ada Marco Grujic yang bermain cukup bagus juga.
Meskipun memang belum pakai campuran apa-apa nih.
Sejauh ini yang kita lakukan adalah acara per bulan.
Tim utama di Liga satunya IBL gitu kan.
Dan kemudian juga apa namanya kiri.
Alasannya, menunggu seremoni peluncuran vaksinasi perdana dari kepala daerah setempat.
Pegiat moda harus bersabar ya, karena aplikasi ini masih dalam pengembangan dan baru akan dinikmati tahun depan.
Karena memang pengalamannya tadi kata Uji juga ini legendnya Euroleague, jadi nggak usah diragukan lagi gitu.
Supaya tim itu kan ada basis masanya.
Sedangkan satu spot tersisanya ini bakal jadi tiket matinya nih buat Hawks Hang Tuah.
Karakter Zahra yang merupakan seorang istri muda dan berada dalam pernikahan poligami.
Ini pertanyaan. Berarti itu, Bo. Ya.
Kalau udah seperti itu.
Bila tidak, maka ke bawah, ke seluruh rakyat, semua akan kompromi.
Ya salah satu barengannya ya mungkin di klub kali ya.
Gue ngeliat juga tadi, gue cukup setuju buat si Satria Bengawan Solo karena squad lokalnya sih gue ngeliat.
Dia bisa men-take over peran ini dengan.
Nah, setelah menikah itu kan suami sebagai pemegang ya, pemegang pimpinan tertinggi di rumah tangga.
Bingung sih sebenarnya dari Prawira ya.
Pada kasus ini kemudian terjadi di luar sekolah.
Ya, tapi testimoni dulu dong, Fauji ini pertama kali ya, Ji ya?
Kunci untuk bisa tampil di acara seperti Brunswick Music Festival adalah antara lain rajin tampil.
Nah, tapi tenang aja. Tentunya kita punya tips yang akan kita share ke pemirsa semuanya yang
Rumah Vaksin Semin Gresik menyediakan sebanyak 1.000 dosis vaksin AstraZeneca untuk kebutuhan vaksin kedua maupun booster.
Itu yang membuat kita bertahan di sini sehingga bisa sampai bertahan sampai hari ini.
Tetapi masa reformasi itu banyak terminal di pusat kota disingkir oleh kepala daerahnya, bahkan dijual.
58 akhirnya kita datengin cewek lagi.
Tentang mereka yang memanfaatkan hasil laut.
Karena memang osteoporosis itu lebih bagus dicegah daripada disembuhkan.
Akim Ellis. Gue juga gue bukan mendiskreditkan peran seorang Akim Ellis ya. Cuma secara sizing gue rasa Rans sangat.
Pemerintah kan tugasnya di sini adalah mengatur ya.
Makanya terakhir di saat pembahasan Undang-Undang Nomor 7 Tahun 2017 itu semacam dibuat paket gitu ya.
Dan itu bisa jadi.
Mereka akan digunakan untuk menjadi pemilih dari paslon nomor 2 ya.
Ini loh jajanan yang berwarna putih seperti di peda ini.
Jadi kalau bisa lebih kecil dari itu ya kemungkinan akan menjadi katalis.
Baik, Bu, kalau di Bakpia Japon itu tadi saya sempat lihat ada dua ukuran, Bu.
Maka itu saya sampaikan, Wakanda no more, Indonesia forever.
Untuk pertukaran pemain di tengah musim.
Dan juga Rio DC yang juga.
Barangnya dalam waktu yang cukup lama. Putri tidak mematok anggaran tertentu saat berbelanja.
Bahwa Pak Jokowi akan membela Pancasila.
Secara posisi sama Dam dia bukan center gitu.
Wow, rasanya berubah jadi creamy.
Tapi secara match up sih gue setuju sama lu.
Ya boleh dibilang dia nunjukin kelasnya sih.
Adjustment dari West Bandit, apakah bisa mempertahankan sorry.
Tiap tiap U Fest ada U Fest tuh teman-teman yang dengerin.
Yang terkena usia produktif dan orang tua.
Saya disuruh jadi ketua PBB itu juga.
Ada yang lebih superior, ada yang lebih inferior.
Maksudnya selalu dukung kompetisi-kompetisi di bawah IBL ya.
Nah, maka kita berinisiatif untuk melakukan revisi undang-undang pemilu.
Dan perlu diingat juga mereka sekarang punya Nuke Trisaputra yang udah kembali ya.
Mereka mungkin ya memang lebih suka bercakap-cakap saja.
Udah gak penasaran kan? Yuk sekarang masuk ke dalam.
Disajikan perkedel kentang, paru balado, dan otak sambal bom.
Kalau dulu zamannya orang tua saya misalnya pilihan orang itu ya.
Menjadi masalah di hari ini. Jadi memang kemarin ketika dibuka posko PPDB ini, orang tua yang datang
Terkait persiapan mudik Lebaran, Dinas Kesehatan Semarang, Jawa Tengah akan membuka layanan 24 jam.
Memang ya ini suatu hal yang sekarang berevolusi ya, berubah dan sangat dinamis ya.
Ya kalau dari gue udah mungkin udah ya, nanti kita akan tag lagi.
nah carilah jenis pekerjaan yang memang memungkinkan untuk memberikan kontrak retainer fee
Makanya mereka masih belum nentuin siapa yang bakalan berangkat buat VC Asia ini. Betul.
Dan mereka yang terampil mengolahnya.
Ini ya pengen nekunin basket ya.
Persoalan yang masih terjadi kemarin, yaitu pembuatan akun.
Kalau ngomongin Satria Muda secara persiapan.
Sebenarnya kalau ikan asin supaya tetap awet itu disimpannya harus seperti apa nih, Bu?
Kelurahan Sunter Agung, Kecamatan Tanjung Priok, Jakarta Utara.
Ya, karena soalnya kampung ini kan orang nggak semua nggak punya gitu loh.
Ya, bahwa ada api, langsung dia telepon komandan jaga.
Nah, ini kami tekankan terus tidak bosan.
Yang paling ramai yaitu yang terjadi pada salat Idul Fitri lalu.
Multiplier effect yang tercipta.
Bergeser ke kawasan Gading Serpong, Tangerang, G-Town Square jadi salah satu spot kuliner baru yang menjajakan ragam pilihan kuliner tradisional dan kekinian.
Dinas Pendidikan ini mengupgrade atau melakukan perbaikan terhadap sistem yang dulu memang hanya
Tadi kan sempat gue bahas juga bahwa memang secara planning ini.
Oke, langsung berarti ya. Iya.
Konsisten ya di season selanjutnya dan nggak ada cedera juga karena dia masih muda. Gua harap dia
Yang ada, soalnya gue beberapa udah pernah nonton.
Ya, tentang lalu lintas dan angkutan jalan.
Pasti nanti kita udah bahas, udah seasonnya udah bergulir.
Yang ini mungkin udah nggak terlalu muda.
Buat orang lain datang yang sulit kita temukan kalau di mall atau tempat lain gitu.
Nah, balik lagi tinggal teman-teman sobat-sobat gencet ini milih.
Demikian juga terkait dengan jumlah frekuensi perjalanannya.
Membersihkan rumahnya yang pria atau keluarga.
Dan ditambah dengan kualitas permainan yang cukup baik dari lawan kita.
Ya itu kehebatan seorang coach Tony sih menurut gue. Iya.
Orang kemudian melihat itu dari sisi-sisi idealnya.
Dan bertemu nantinya dengan veteran-veteran.
Karena dengan adanya Rans ini yang punya pemain asing dan lokal yang mix and match yang cukup bagus.
Oh, berarti koalisi perubahan belum ya, Prof?
Jumlah kios dan los di Pasar Badung sekitar 674 dengan 400 pedagang.
Yang belum pernah harus nyoba cemilan khas Solo ini.
Semenjak jadi dari Louvre ke Dewa ya.
Ya, pada waktu itu ya, empat kali saya ditawari jadi ketua Mahkamah Konstitusi, tapi saya menolak.
Yang menggantikan posisi seorang Difta Pratama ya.
Materi mungkin kalau bersaing di liga mahasiswa dia high level kan.
Jadi sebenarnya biaya kuliah di Indonesia relatif cukup tinggi, Pak, dibandingkan dengan pendapatan ya?
Sandi sih yang gue cukup soroti.
Ah, ini hidangan pertama.
Makanan yang sudah selesai digoreng kemudian akan langsung diantar ke meja konsumen untuk dinikmati.
Danilo Gallinari sama Banchero yang membelot.
Jadi oke menggunakan, tapi ya salah satunya sudah sempat terimplementasikan.
Dan ya minimal peringkat 8 gitu.
Gue ngeliat juga Coach Ahang juga orangnya benar-benar straight.
Ngebantu nge-backup dari si Pandu juga sih.
Antara ranah pendidikan, ranah keluarga, dan ranah sosial atau masyarakat itu yang terputus ya.
Cerita soal banjirop.
Nah, mereka apakah masih dengan kondisi seperti ini?
Hitungan harinya memang agak beda.
Jadi terkait menghadapi era transisi ini,
Inilah Pasar Badung yang kini berdiri megah dengan gaya arsitektur Bali.
Hanya untuk seolah-olah mengalihkan dari isu-isu yang politik ekonomi yang sangat berat ini.
Jadi Udah bosan berarti, Prof?
Apa yang harus lebih diperhatikan oleh generasi dua ini nih?
Padahal obesitas bisa memicu komplikasi penyakit.
Slingers. Nama lama ada.
Butuh tambahan lagi dari beberapa pemain guardnya.
Di sini ada satu tempat yang menjual sop iga, sop janda Maidah namanya.
Saat ini kita sedang ada di Britama Arena. Ini habis pertandingan Prawira lawan NS Matrix Deers.
Oleh kesalahan dan kesalahan yang dibuat oleh beberapa pemain di belakang.
Dengan datangnya si Fernando ini menurut gue.
Pengalaman mereka dalam memberikan pelayanan bagi penumpang, terutama bus pariwisata.
Kayak aku pengen SMP, SMA.
Yang kita herankan, kenapa Menteri Sosial tidak dilibatkan?
Beberapa game yang cukup konsisten.
Untuk melakukan pencegahan kematian kucing lebih lanjut,
Kasta kompetisi seperti Liga 2 dan Liga 3 di.
Ya, gue juga lihat sih kurang lebih sama kayak yang lu berdua ya. Gue lihat gimana dia bisa lumayan jadi jawaban.
Nantinya. Itu sih kalau gue dari game Prawira lawan Iya, betul. Betul ya, walaupun saat Bumi Borneo menang 75-74 ya lawan Prawira itu Brandon Francis nggak main ya. Itu notes yang penting ya. Ya itu. Nah, itu sebuah notes yang penting.
Ya, semoga tidak ya, karena memang saya rasa sebenarnya bukan cuma soal keserentakannya aja.
Kami tidak lagi mau dianggap sebagai objek.
Mengambil keuntungan dari bisnisnya karena uang hasil sewa mayoritas ditabung untuk membeli dan
Karena kan dia belum pernah ngeliat si Glover main juga di IBL sebelum sebelumnya kan.
Sebenarnya komunikasi antara tiga pilar pendidikan itu.
Mungkin udah it's over lah, maksudnya pembahasannya udah beres.
Anda juga tadi saya sudah katakan ya, kalau ada kalimat bahwa ini berasal dari presiden.
Tapi ya apa tadi lu bilang apa?
Mungkin panjang itu kan ya jedanya.
Secara duit emang Sony mahal banget.
Mulai dari Taiwan, Italia, Amerika,
Ada pemicu kotel efek di sini.
Ya. Betul, betul, betul. Itu kalau misalkan.
pasiennya ternyata cedera dan akhirnya tuh mereka yang harusnya bisa memenangkan pertandingan
Terus di sini juga kalau.
Impress juga melihat Kesatria Bengawan Solo tampil cukup oke saat lawan Borneo kemarin.
Misalkan kita ingin mengambil kredit bermotor nih.
Agar bisa ikhlas menerima konsekuensi atas hukuman yang dihadapi.
Derek sih sebenarnya mungkin game pertama kali ya.
Oh ya. Dia masuk ke institusi kayak Kompas gitu kan.
Apakah J-Rocks ini.
Makanya waktu itu dikombinasikan. Hmm.
Udah ya, Prawira udah. Satria udah.
Dan itu 80%-nya anak-anak muda khusus di DPP ya, Mbak Nana ya.
Dan barangkali juga berbagi risiko yang sama untuk berhasil atau tidak berhasilnya mencapai bonus demografi tadi.
Besok, para menteri luar negeri OKI akan melanjutkan penggalangan dukungan ke Moskow.
Ini yang menjadi key point atau key strategy.
Nah, kalau yang non isometrik tuh kayak game Mario.
Jadi dari rangkaian bajunya, terus cara pembuatannya itu rapi.
Untuk Pasifik ya di pasca pasca ini ya, pasca.
Tetangga gue juga kayaknya kerja di bank tapi nggak bisa ditembusin deh.
Apalagi pemain yang ini nggak tahu ya dia udah pernah overseas atau belum.
Demikianlah tadi sebuah laporan tentang diabetes yang disusun oleh Ruth McHugh Dillon untuk SBS News.
Bisa menahan gempuran dari Mark Glover.
Tidak merespons Kaesang yang sungkem.
Ini juga karena daerah tersebut sangat subur dengan area pertaniannya.
Yang kalau kita hitung dengan kondisi pemilu 2019 dan 2024 ini.
Saya tidak menolak, sudah saya anggarkan, tapi saya lihat ini bukan sesuatu yang urgent, saya hapus saja.
Dan nggak ada lagi yang ke sana kan gitu.
Masih punya bench player yang masih inilah.
Ada empat hal yang harus dilakukan bersamaan.
Yang paling berasa kalau kita ke overseas.
Pilihan guard dari West Bandits juga semakin banyak. Ada.
Winston harus lebih naikin level lagi menurut gue.
Untuk seporsi soto standar harganya hanya Rp15.000.
Beban penderita isolasi mandiri lainnya.
Karena kalau ngelihat game dia sih benar-benar gak banyak gerakan-gerakan yang aneh-aneh gitu.
Jadi kayak sempat kehilangan, sempat nggak bisa close the game.
Rumah rasanya lebih cepat kotor dari biasanya.
Ya semoga aja kita bisa memberikan yang gampang dan mudah dimengerti.
Sementara itu, Capres nomor urut 3 Ganjar Pranowo menyampaikan sejumlah
Kenapa nggak Senayan? Nah, iya iya.
Karena mereka sangat membuat Euroleague jadi lebih menarik gitu kan di musim-musim sebelumnya.
Nah, terlepas berapapun monthly income dia, saat dia mengeluarkan waktu 1 jam untuk mengajar,
Ferdi pun kemarin dikit banget mainnya gitu.
Sebab secara tidak langsung komentar warganet diikut sertakan, dilibatkan dalam penemuan data yang dilakukan oleh Bjorka.
Nah, kecenderungannya memang dengan dilihat dari berputar-putarnya perkara ini.
Masing-masing dari tim akan.
Kadang kita itu termakan scarcity.
Nah, makanya untuk pemilu 2024 ini tetap angkanya di 4%.
Di situ kan berarti game yang betul-betul berjalan, taktikalnya benar-benar defense.
Kan di Indonesia juga kan sebenarnya di IBL juga banyak ya Chen yang terintegrasi antara tim bola dan tim basketnya gitu.
Aku rasa ini bisa menjadi salah satu platform untuk pecatur-pecatur muda untuk sparring, untuk training gitu.
Mau
Dan saya rasa mekanisme itu sudah diatur oleh peraturan perbankan ya.
Dan kita lanjut ke game berikutnya.
Oke, Mbak Yohana, kenapa gugatannya itu baru dimasukkan bulan Mei atau nggak Maret ya?
Tapi baju-baju KW atau pakaian-pakaian KW itu juga kualitasnya.
Ketika dia ditarik ke timnas ya per hari ini ya.
Dilakukan rekayasa pola operasi. Jadi kereta api yang dari Jakarta, dari Bandung, tujuan Surabaya, ataupun sebaliknya.
Dan itu tidak hanya kepentingan politik ya.
Memang dari kecil saya diajak berkelana tentang kesenian gitu.
Sebelumnya ada meja input data.
Main basket jangan lupa sama usia.
Awalnya tuh gara-gara motoin scrimmage.
Apalagi disebutkan bahwa dalam riset mereka menyatakan bahwa dengan adanya debat seperti ini akan mengubah pilihan mereka.
Jadi ya kalau ngomongin Prawira di tiga pertandingan di BCL ronde kedua ini terlalu banyak hal yang underperformnya gitu.
Menjadi pemain ke-6 justru yang paling banyak ya. Dapat.
Yang mencari kain untuk membuat pakaian.
Apalagi pekerjaan utama karyawan tak luput dari ancaman PHK ataupun pengurangan pendapatan bulanan.
Ya itu kan tapi levelnya liga mahasiswa. Tapi levelnya liga mahasiswa. Iya.
Itu ramenya makin rame dan di jam-jam berapa aja? Makin rame nggak?
Sebenarnya nggak ada jeda. Nanti kan jedanya kan cuma jeda Lebaran ya kalau misalnya masalah BCL. Ya, jeda Lebaran kan. Ya.
Bagi warga yang menjalani isoman di rumahnya di Kecamatan Ponggok, Blitar.
Jadi data itu harus terus di collect ya supaya kebijakan itu bisa disesuaikan.
Ini adalah salah satu dari banyak kesenjangan dalam hasil layanan kesehatan.
Cina itu diprediksikan tahun depan hanya
KCIC bersama Kementerian Perhubungan juga terus mempersiapkan sertifikasi sebagai tanda KCJB dioperasikan dengan aman dan sesuai regulasi yang ditetapkan.
Yang dibuang oleh para perokok sembarangan.
Lu bener-bener ada fame-nya juga lah.
Tapi kalau kita lihat data Sakernas BPS gitu kan.
Tapi mungkin kalau mau di sum up.
Mobil bukan lagi menjadi barang mewah di Desa Sumur Geneng, Kecamatan Jenu, Kabupaten Tuban.
Ada Batam atau Tangerang kalau nggak salah ya.
Dengan tiket Rp2.000 per orang, objek wisata ini menawarkan hamparan persawahan yang luas dan hutan yang alami.
Komisaris Hakim John Sackar dari Komisi Penyelidikan Khusus.
Ada kira-kira 5 atau 10 orang.
Kita mereview dan kemudian kita siapkan perjalanan-perjalanan selanjutnya.
Catat bahwa selama jutaan tahun.
Tidak hanya sekedar mencari keuntungan tiket.
Setuju dengan pemerintahkah kalau memang hacker ini?
Bagaimana kemudian Kementerian Hukum dan HAM menjawab persoalan berulang ini?
Tapi dinasti politik ini apa sih dampaknya bagi demokrasi Indonesia?
Iya, satu lebih cepat, kedua pencahayaan.
Kalau yang gue lihat Prawira memang Hong Kong Eastern, sorry, udah ngegas benar-benar dari awal gitu, selalu selalu leading.
Gitu istilahnya. Palembang, Jakarta. You know lah. Jadi kayak gitu.
Iya, petugas di sini sempat kesulitan melakukan evakuasi korban.
Kalau gue ngeliat skill lu kayaknya bisa lu main di luar sih.
Maka penguatan kelembagaan bisa dilakukan dengan
Ya, menggantikan peran Reza Guntara.
Untuk terus compete di perebutan top 4 bahkan di gelar juara musim ini ya.
Masih baru, masih baru. Bukan, karena role dia itu.
Gue melihat dia memakai biru ungu.
Apalagi ya walaupun ada ya ada beberapa miss lah, ada beberapa turnover dan lain-lain itu yang selalu jadi PR yang mereka bilang di preseason itu.
Ji, Chen. Kalau dari gue sih mungkin yang terakhir tuh ya, gue mungkin agak sedikit beda nih sama Abu, karena
Dilihat sebagai konsekuensi bisnisnya.
Tahun 91 saya mulai masuk Nusa Kambangan.

Yang penting full mungkin tidak perlu ditambah lagi.
Gimana sih rasanya? Kayaknya seru aja gitu.
Bisa tetap jalan bagus lah.
Bahwa memang biaya pendidikan di Indonesia atau biaya perkuliahan itu relatif naiknya cukup tinggi.
Karena frekuensi, armada, fasilitas terminal, pelayanan semua.
Layak-layak aja ya masuk nominasi.
Kalau kita lihat dari rekam jejak Bjorka, Mas Fahmi.
Maksudnya maksud gue si Wenas kan kontrak sama klub Pelita Jaya ya, berarti pertama kali dia.
ini al critik yang diperlukan
Untuk saat ini data yang kami peroleh belum sampai situ ya. Ya.
Yang awalnya trading itu manual dan adanya manusia get involved di sana.
Dari segi permainan, dari.
Sementara itu, epidemiolog Universitas Griffith Australia, Dicky Budiman.
Gue adalah salah satu orang yang.
Ya walaupun budaya beda, tapi ya kita bisa mencontoh lebih enak lah kalau di Euroleague.
Jadi orang-orang lokal di Kanada, terutama di pantai barat Kanada.
Caranya gimana? Yang pertama kita letakkan lemon.
Nah, dengan adanya big pemain-pemain yang gede dengan Tino juga, nah, peran Dava ini menurut gua akan nambah satu lagi nih opsinya.
Masalahnya musim lalu aja dia.
Karena kita tahu betapa sulitnya keadaan ketika pandemi itu.
Kematian itu hak Allah, bukan hak kita, bukan hak Anda.
Melawan dari Cina dan Filipina. Dan ya so far sih gue sangat yakin Prawira pun juga bisa lanjut ke fase selanjutnya sih.
Sudah bergabung sore ini melalui sambungan Zoom, Menteri Hukum dan HAM Republik Indonesia, Yasonna Laoly.
Oke, kita sama-sama jaga bersama di sekolah.
Logaritma atau rumus yang biasa kita gunakan.
Terus jam 12 malam itu muntah-muntah.
Apalagi pelatihnya Kameldi yang boleh dibilang secara pengenalan dengan pemainnya tuh udah cukup bagus juga.
Alumni Universitas Multimedia Nusantara.
Walaupun memang kita nggak tahu kualitasnya sebagus apa.
Karena ini kalau kita bicara tentang apakah benar.
Ikan yang tercemar mikroplastik lantas dimakan manusia.
Juga penting untuk mengatur pengeluaran dengan seksama.
Keberhasilan Ardian ini juga tidak lepas.
Dari kekurangan mereka di posisi 2 yang dari PJ terutama.
Kalau 2020 kan agak kacau ya.
Makanya gue sih belum bisa melihat pemain yang mungkin akan punya breakthrough year ya di Kesatria.
Ya, untuk memberi ruang kepada pesepeda road bike itu bisa melalui jalan layang non tol, gitu ya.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
Dan memang cukup seimbang.
Akan ada partai mayoritas, itu sebenarnya tidak terbukti.
Lalu prioritaskan pelunasan utang yang masih tertanggung dan tentunya sisihkan uang sebagai dana darurat.
Dengan penumpang atau jumlah pengguna jasa kereta api atau Commuter Line paling banyak di
Tapi tentunya kita melihat karena sekali lagi bahwa market Indonesia dan juga negara berkembang lainnya.
Adriano kan itu sebenarnya udah matang juga.
Itu waktu tembakan floaternya dari Wicak di 3 detik terakhir. Tapi ya kita tahu semua.
Sebagai orang tua, Andang dan Mirzayanti mengaku ada sejumlah hal penting.
Bahkan lebih tinggi. Meskipun banyak perempuan.
Yang akan dimainkan di tanggal 23 sampai 26 April nanti di Britama Arena.
Ketiga, manfaatkanlah asuransi sebagai perlindungan dan perencanaan pensiun.
Sama kemudian bisa melengkapi suara-suara yang memang kami harapkan masih bisa kami pertahankan.
Gak bisa ya untuk gantiin Yuda karena.
Gue juga gak bohong maksudnya Dion apa kayak tadi di fallback Daniel Wenas ya.
Informasi lainnya, diduga mengalami gangguan mental karena kalah dalam kontestasi pemilu.
Jadi dilematis gitu Coach Ito nanti agak cukup berbahaya ya kalau lawannya West Bandit nanti gitu.
Tapi ya kita nggak tahu nanti selama berjalannya, kan ini bakalan jadi season pertama.
Jangan lupa dengerin di episode selanjutnya.
Akan lebih sering melakukan rotasi pemain untuk kemudian menjaga kebugaran.
Makanya kalau ngomongin most improve kayaknya nggak cocok ke dia.
Karena festival ini kan didirikan oleh Merri-bek City Council, yaitu sebuah pemerintah lokal.
Jawatonya pun secara kepastian sudah bisa dipastikan dari sebelum Desember.
Joko ya, yang melihat memang kalau gue perhatiin dia butuh sizing yang tinggi menjulang.
Di India, 96 orang meninggal dunia karena kepanasan.
Untuk didapat penyebab pasti kecelakaan.
Dan itu juga lumayan ngebantu Hang Tuah yang waktu beberapa scrimmage tuh masih kekurangan dari apa namanya.
Ya berpengaruh sama tim tim yang gak ada.
Yang ini biasanya nih terputus gitu ya, karena biasanya kan perdebatan yang sangat sengit itu bicara soal sistemnya, soal keserentakannya.
Penyuntikan ataupun dosis ketiga.
Tetap ada semangat untuk penyederhanaan partai politik.
Menjaga beberapa small forward.
Instan ya di beberapa pertandingan awal, gimana secara scoring juga dia lumayan menjawab kebutuhan.
Abu Bakar, Umar, Utsman, Ali.
Sebenarnya kemarin udah dikenalin sih di dua episode sebelumnya. Oke.
Dan dulu ada juga satu keluarga mulai dari anak, istri, suami, bahkan ibu tiri menguasai satu wilayah di Indonesia.
Cuma kemarin ada pergantian pemain asing yang membuat semuanya meriset jadi 0-0 lagi gitu.
Kenapa gak ada pemberitahuan gitu di story itu pada marah-marah tuh gara-gara itu.
Aktif dalam grup itu yang tantangan terbesar, Bu.
Yang sama-sama berada di Jalan Tenggiri 7.
Untuk menekan potensi.
Ya harusnya game itu bisa.
Angka testing dan juga tracing akan ditingkatkan.
Ty Robinson kan di Satya Wacana.
Akhirnya dites, masuk, alhamdulillah diterima.
Karena banyak banyak orang tuh menunggu apa sih namanya?
Tetapi juga Bapak masuk dalam kelompok atau ya kelompok ini, kelompok apa?
Satu jenis crime, yaitu kejahatan narkotika, mendominasi lebih dari 50% isi lapas.
Iya, iya. Nge-lag. Putus-putus.
Fajri, warga Desa Pedurenan, Karangtengah, Tangerang, Banten.
Pertama, blender bawang putih bersama bawang, cabai merah, dan rempah-rempah lainnya.
Si Govin kemarin di main awal juga Govin lagi.
Menjadi perbincangan publik, khususnya warganet.
Tiga pemain asingnya yang patut kita nanti ya gimana penampilan mereka.
Kalau saya tidak salah ya, Oegroseno yang menyatakan yang mengetahui kultur di Polri seperti apa.
Sampai peringkat ke-32 gitu sih.
Sasa Vezenkov ini memang bagus banget ya.
Amerika Serikat ya, tiga tim yang mungkin.
Kita akan buat prajurit yang profesional.
Dia baru tahu bahwa ternyata almarhum Brigadir Joshua masih hidup saat itu.
Tapi kalau saya boleh berasumsi, ya, yang dimaksud negara beling itu.
Gue masih bingung antara dua itu sih, Bu.
Tapi itu tadi melihat pemerintah yang masih nampaknya melempar tanggung jawab.
Beliau itu menentang ada penghinaan presiden. Oh, Maldini pembuatnya itu Maldini Lah iya. Iya. Jadi kalau kita mau ngomong pembahasan nih,
J-Rock untuk khusus di BCL, kemudian mendatangkan pemain nasional Filipina ada Brownlee. Itu kan kita
Jadinya gak kerja sendiri nih si Samin Swing gitu.
Karena yang berpotensi untuk mengganggu SM.
Jadi tuh waktu gua tahun pertama, jadi gini nih ceritanya.
Soal kualitas permainan kita saya pikir memang kalah.
Sebagai negara yang memiliki peran besar di wilayah Indo-Pasifik, Indonesia diharapkan mampu menjadikan kerangka kerjasama ini sebagai lokomotif penggerak perekonomian nasional.
Tetapi dari 500 dolar kita kelola dengan money management yang baik, mudah-mudahan bisa menjadi 5.000 dolar dalam event pertandingan misalnya.
Ataupun ya dia di bawah 19 tahun ya, di bawah 19 tahun itu cuma 700 ribu.
Ada tahu goreng tepung.
Pak Jokowi Kiai Ma'ruf bukan presiden lagi.
Ternyata dagingnya empuk karena direbus selama 2 jam.
Ya harapan gue Vildan juga bisa jadi mungkin second option atau third option.
Menanggapi soal hoaks, Ketua Umum PDI Perjuangan Megawati
Tapi El Clasico sih kayak Satria Muda dan PJ ya kayaknya.
Gue ngeliat ketika lawan Satria Muda kemarin yang harusnya memang jadi tes terberat harusnya buat Prawira.
Ikan yang tanpa garam dengan garam gimana nih, Bang?
Orang yang dia gagal bayar di kartu kredit atau gagal bayar di tunggakan kendaraan bermotor dan sebagainya.
Apa yang terjadi di kawasan hutan kita begitu.
Digitalisasi, globalisasi, dan sebagainya.
Tapi cara bergeraknya itu yang modanya kita harus atur.
Jadi bagaimana kita bisa apa namanya mempropose upskilling.
Terus Prof Yusril juga pernah disematkan apa sebagai Nasir muda gitu, Prof.
Walaupun anytime Bapak Presiden minta saya mundur, saya adalah pembantu beliau.
Sehingga yang ini dipandu oleh sedikitnya 9 provider.
Ya susah lah kalau udah public figure kayaknya. Oh iya sih.
Wilujeng Sumping di ragam kuliner redaksi pagi.
Melihat fakta material dan juga peraturan perundangan yang digunakan.
Oke, mungkin langsung aja kali ya.
Di pertandingan sebelum-sebelumnya, itu nggak mungkin pelatih itu ngeliat gue.
Dia mengeluarkan atau meluap-luap emosinya.
Pasti kan dia bakal nge-carry.
Melakukan perannya dengan baik, mungkin secara menit nggak akan sebanyak itu gitu. Iya.
Di kondisi-kondisi misalkan kayak kemarin lawan.
Baik, saya ke Perludem terlebih dahulu.
Seakan jadi perangkat wajib yang bisa menghadirkan rasa aman di masyarakat.
Ya kalau MVP jelas dong asing.
Sejauh ini ya menurut gue.
Itu dia banyak yang komen itu kalau pelakunya tuh sama persis, sama, sama, sama, banyak sih yang komen seperti itu.
Ya kan, bignya kalau tahun lalu cuma ngandelin Vincent.
Ada keuntungan juga di Raja Wali Medan gitu.
Apa saja masalah yang ditemukan dalam pemberantasan korupsi?
Diamkan selama 20 detik, lalu diangkat.
Tidak boleh hanya berbasis pada administrasi, Pak.
Atau ingin membaca artikel terbaru.
Atau highlightsnya dari Jerman dan Slovenia ya menurut.
Ketika kita terbiasa ngomong dengan orang luar atau mungkin terbiasa di luar negeri sebagai mahasiswa.

Selalu diawali dengan proses identifikasi pelaku yang kita dapatkan dari petunjuk yang ada di CCTV.
Mie instan, bahan roti dan kue, serta pakan ternak menjadi produk gandum populer di Indonesia.
Dia kan yang dicari itu sebenarnya kalau dari PJ kan sebenarnya dia pernah ngomong di mana ya gue.
Ini saatnya anak Dewa ini bisa untuk.
Ternyata dengan sikap negarawanan beliau.
Hanya sekedar untuk mencoba.
Ada kemungkinan seperti itu ini akan hilang juga pada akhirnya.
Dan mungkin ya saya tidak tahu, tapi mungkin tidak diperlukan yang demikian itu mungkin.
Nggak tahu ya, kayaknya kalau dibilang beban enggak sih.
Karena gagasan untuk dengan model apa ya, cat yang hijau, yang kuning begitu.
Organisasi, terus di timnas juga ada beberapa perubahan.
Lu nembak persentase lu di bawah 30%.
Kayak ada koneksi yang nggak bisa terpecahkan gitu.
Namun demikian, ketentuan itu dapat dikecualikan bagi anak yang berumur antara 13 tahun sampai dengan 15 tahun.
Nah, mereka ada tiga fase, misalnya pelonggaran social distancing.
Nah itu lu siapa yang pertama kali manggil lu tuh?
Secara pengalaman Adit tuh pas banget ya.
Harus nggak bisa mengandalkan beberapa pemain yang seperti Yuda, Bram, dan juga Reza Guntara gitu untuk offense-nya.
Dan blueberry serta durian.
Untuk bisa melenggangkan angka fantastis untuk bisa diberikan kepada masyarakat?
Podcast, Google Podcast, Spotify, atau di mana pun Anda mendapatkan podcast Anda.
Terutama data-data terkait dengan perbankan kepada pihak yang tidak kenal.
Buat Pelita Jaya melihat shooting guard dari Pelita Jaya memang harus ditambah terutama dalam size ketika.
Terus 3 pointnya kalau gue nggak salah tuh field goal lawan Jordan dia jadi 43% atau 40-an persen.
Kayaknya terakhir kali saya ke sini itu sekitar 15 atau 20 tahun yang lalu.
Lebih enak ini, dagingnya juga lebih tebal dan sekali gigit itu terasa banget gitu masih manisnya.
Jadi EO-nya untuk tahun sudah 2 tahun terakhir itu yang mengadakan salah satunya itu.
Kunci mentah itu yang belum dikikir.
Liburan tidak selalu buang-buang uang. Sambil liburan, Anda bisa meraup cuan dengan membuka.
Ada, Mas. Jadi Indonesia dan maaf, Estonia itu gabung sama Finland.
Terhadap Amartha Hangtuah Jakarta gitu.
Ya pada saat kelahiran belum tentu bisa dijaminkan.
Sementara beberapa parameter memang yang kita tetapkan atau kita untuk filter lokus-lokus mana.
Sebagaimana Anda ketahui bahwa pada tanggal 8 Maret yang lalu.
Kayak pemain Prawira kan dua duanya kan itu kebetulan.
Kalau lu lihat catatan scrimmage nya tuh 10 poin, 12 poin.
Di Augie atau di Koroki dia pernah ngomong emang dia nyari minute play. Iya.
Tapi di sana untuk masyarakatnya sendiri sangat menerapkan protokol kesehatan ya Mbak ya?
Walaupun pemerintah mengklaim sudah mengidentifikasi hacker dengan nama alias Bjorka.
Nanti kita lihat di game pertama nih. Game pertama ini tolak ukur nih menurut gua, kalau misalnya emang si West Bandit bisa memanfaatkan si Bilal ini dengan cukup baik, bukan tidak mungkin dia bisa memenangkan seri ini gitu. Atau Iya.
Baik di kawasan hutan, di sektor tambang, dan juga kejahatan lingkungan lainnya.
Nah, kalau rehab dalam hal ini ada beberapa program rehab yang bisa diberikan.
Makan bedulang ini adalah adat dari orang Belitong.
Karena kita tahu beberapa negara Asia Tenggara ya, termasuk Vietnam, Thailand ya,
Alhamdulillah kami sangat bahagia, sangat senang sekali menyambut kebijakan baru ini.
Sama satu lagi pemainnya gue nggak tahu siapa kemarin.
Saat Jokowi telah menjadi presiden, Agus Subiyanto juga pernah menjabat sebagai Komandan Paspampres.
Untuk ikut dalam mekanisme dan persyaratan lain yang harus ditempuh oleh capres.
Tren hijab yang terus berkembang dan terus tumbuh menjadi salah satu alasan hanya berfokus pada bisnis hijab.
Telah mendapatkan persetujuan DPR RI.
Gue juga belum tahu. Mungkin nanti.
Semua harus saling berkolaborasi.
Jadi dia offense tuh udah kayak bagi bagi aja.
Layanan berkualitas tinggi. Ia ingin melihat lebih banyak uang disalurkan.
Sudah semakin nyetel dengan tim-timnya.
Dia punya haters tuh bukan dari dunia basket sih menurut gue.
Then there we go. Yeah, so that's Yeah. Thank you so much.
Di Real Madrid itu harus seperti apa.
Malam ini KPK akan menggelar program penguatan anti korupsi untuk penyelenggara berintegritas.
Yang harus terus konsisten cetak poin.
Alhamdulillah. Bapak dampingi semua.
Pria kelahiran tahun 1971 ini mengatakan,
Pendidikan politik juga masih kurang.
Katanya biar nambah pengalaman katanya.
Pada akhirnya nanti akan memperlakukan COVID-19 sebagai penyakit flu biasa.
Mau ngarep apa gitu maksudnya dari Satria Muda gitu.
Nya Coach John sih satu sih, ngeluarin apa yang dipunya oleh Nick Wiggins sih.
Sudah 8 kasus dan menyebabkan kematian puluhan anak-anak.
Jadi Indonesia Patriot itu dimasukin di Hmm.
Enaknya kayak perbagian ya, bagian kiri dan bagian kanan.
Tim kecuali Satya Wacana Salatiga.